Lagian situ tidur aja sih.
Ya iyalah, Bang.
Masa saya mau ngajak situ main petak umpet?
Lu kagak perlu negor gua.
Kalau saya udah negor Bang Udin.
Dia ada di dalam.
Saya udah di sini.
Saya mau bantuin bungkusin paket.
Lo nyuruh gua.
Lu berani minta tolong sama gua?
Geboy atuh ah.
Assalamualaikum, selamat siang.
Harus nganter Neng Rika ke konter HP.
Tapi motor Aa mogok, terus pinggang Aa juga sakit.
Oh, ya udah deh kalau begitu Rika berangkat sendirian aja ya kakak.
Gak ada.
Abang, ngapain sih gedor-gedor?
Lu dari mana sih?
Dari warung habis beli sabun cuci.
Ya ngapain mesti dikunci?
Ya ngejaga aja bang, biar aman.
Abang kan tahu kejahatan itu terjadi disebabkan karena adanya kesempatan.
Banyakan nonton TV lu, buruan buka dah.
Kamu gak dianterin sama Tisna?
Kalau gue anterin mau nggak?
Kakak Pur mau nganter Rika.
Terima kasih Kakak Pur.
Etis, kenapa?
Tumben lu nggak mau nganterin Rika.
Kamu tahu nggak?
Gak tahu, Kakak.
Kan gue belum ngasih tahu.
Kakak Pur kasih tahu dong.
Bete kenapa, Kakak?
Kata bapaknya Kakak Tisna,
Orang bete itu cepet tua loh.
Abang bukannya mandi.
Gimana mau mandi?
Nih, udah Tati beliin.
Kamu bayangin aja coba.
Nyuruh datang buat nganterin paket.
Eh, udah dianterin sama orang.
Tadi nyuruh gue dateng.
Buat bungkusin paket.
Eh, udah dibungkusin sama orang.
Ini lagi curhat ya, Kakak.
Gue juga terima kasih.
Kamu udah mau dengerin curhatan gue.
Dari tadi handphonenya bunyi terus tuh kakak.
Kenapa nggak diangkat?
Biarin aja lah.
Tuh kamu naik tuh.
Rika berangkat dulu ya.
Neng Rika udah kamu anterin.
Lagian situ tidur aja sih.
Ibu mau ngojek?
Ya iyalah, Bang.
Masa saya mau ngajak situ main petak umpet?
Pohon itu ya, Bang.
Masa kagak tahu? Itu karung.
Abang, nanti jangan lupa beli timun suri lagi ya.
Jangan dicemplungin ke got lagi.
Kecemplung, bukan dicemplungin.
Sama-sama gak bisa dimakan juga.
Bu, kalau mau ngojek jangan bawa karung segede begini.
Elah, Bang. Kalau nggak mau bawa karung segede gini, jangan ngoceh.
Tasik.
Misi, Bu.
Jual obat gosok buat pegel-pegel.
Ini harganya berapa?
Nggak mahal kok, Mas, dari dulu juga segitu harganya.
Manjur gak, Bu?
Kalau itu saya kurang tahu.
Nanti kalau manjur kasih tahu saya.
Ini, Bu. Oke, makasih.
nanti kalau manjur kasih tahu saya
Sampai jumpa.

oke terima kasih

Sampai jumpa.
semoga mem semuanya baik baik
dan semoga berkelanjutan semua orang